KPU Jawa Barat resmi menetapkan Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum sebagai gubernur dan wakil gubernur terpilih untuk periode 2018.
Hal ini disampaikan dalam rapat pleno terbuka penetapan pasangan calon terpilih pemilihan Gubernur Jawa Barat 2018 pada Selasa siang.
Komisi Pemilihan Umum Jawa Barat menggelar rapat pleno terbuka penetapan pasangan calon terpilih pemilihan Gubernur Jawa Barat.
Agenda ini dilaksanakan pada Selasa siang di Aula KPU Jabar.
Berdasarkan keputusan KPU Jabar nomor 145 tahun 2018 tentang penetapan rekapitulasi hasil penghitungan suara Pilgub Jabar 2018.
Menetapkan hasil bahwa Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum unggul dengan perolehan suara 32,88%.
Dengan demikian, Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum resmi terpilih menjadi gubernur dan wakil gubernur periode 2018.
Sementara Komisi Pemilihan Umum KPU Jawa Timur memastikan hasil pemilihan Gubernur Jawa Timur tidak termasuk yang digugat.
keputusan jawa barat dua ribu delapan belas menangkan pilihan gubernur dan wakil gubernur periode dua ribu delapan belas dua ribu dua puluh tiga
keputusan jawa barat dua ribu delapan belas menangkan pilihan gubernur dan wakil gubernur periode dua ribu delapan belas dua ribu dua puluh tiga
keputusan jawa barat dua ribu delapan belas menangkan pilihan gubernur dan wakil gubernur periode dua ribu delapan belas dua ribu dua puluh tiga

keputusan jawa barat dua ribu delapan belas menangkan pilihan gubernur dan wakil gubernur periode dua ribu delapan belas dua ribu dua puluh tiga
keputusan jawa barat dua ribu delapan belas menangkan pilihan gubernur dan wakil gubernur periode dua ribu delapan belas dua ribu dua puluh tiga
Ini kemudian membuat KPU Jawa Timur bisa langsung menetapkan siapa pemenang dari pemilihan gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur satu hari setelah surat edaran dari KPU RI dilayangkan pada tanggal 23 Juli kemarin. Dan dilihat dari dua kontestasi pemilihan gubernur dan wakil gubernur dua periode sebelumnya memang ada gugatan sehingga membuat berlarut-larutlah penetapan, dan karena gugatan ini kemudian membuat implikasi pemilihan diulang di beberapa daerah sehingga.
keputusan jawa barat dua ribu delapan belas menangkan pilihan gubernur dan wakil gubernur periode dua ribu delapan belas dua ribu dua puluh tiga
keputusan jawa barat dua ribu delapan belas menangkan pilihan gubernur dan wakil gubernur periode dua ribu delapan belas dua ribu dua puluh tiga

keputusan jawa barat dua ribu delapan belas menangkan pilihan gubernur dan wakil gubernur periode dua ribu delapan belas dua ribu dua puluh tiga

Penetapan calon terpilih pada hari ini tanggal 24 Juli 2018. Dan ini seperti kita ketahui hasil rekapitulasi pada tanggal 8 Juli lalu.
Pasangan nomor urut 1 ini memang unggul dengan jumlah pemilih sebanyak 7,2 juta pemilih, juga dengan perolehan suara sebanyak 32,88% jauh dibandingkan dengan tiga pesaingnya.
Dan dapat saya informasikan juga tadi yang hadir ada salah satu paslon pasangan nomor urut 3 yakni Ahmad Syaikhu yang turut datang ke rapat pleno terbuka untuk memberikan ucapan selamat kepada Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum.
Selain itu, Ahmad Syaikhu juga menyatakan bahwa datangnya beliau ke rapat pleno terbuka ini sebagai ajang untuk latihan apabila nanti Ahmad Syaikhu dapat diberikan izin pada periode selanjutnya untuk bisa kembali mencalonkan diri sebagai gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat.
Dan tadi juga di.
Dihadiri oleh penjabat Gubernur Jawa Barat M. Iriawan, juga Ketua DPRD Provinsi Jawa Barat Ibu Inde Purwadewi yang menyatakan bahwa Pilgub Jabar kali ini berjalan lebih kondusif, lebih aman dan lebih lancar.
Dan tentunya ini merupakan koordinasi antara banyak pihak seperti dari KPU, Bawaslu, dari pihak Polda Jawa Barat, juga dari pihak partai politik dan juga dari masyarakat Jawa Barat.
Karena ini terbukti dari meningkatnya tingkat partisipatif masyarakat yang sebelumnya pada tahun 2014 lalu hanya sekitar 63%.
Tapi tahun ini naik.
Menjadi 71%, meskipun ini masih di bawah dari target sekitar 77%.
Dan tadi juga Ridwan Kamil sempat memberikan sambutan atau memberikan kata-kata untuk rasa syukurnya begitu. Ridwan Kamil juga berterima kasih kepada pihak-pihak yang sudah mendukung Ridwan Kamil dari awal hingga akhirnya terpilih menjadi gubernur Jawa Barat pada periode 2018 dan 2023 ini.
Dan rencananya pelantikan Ridwan Kamil juga UU Ruzhanul Ulum akan dilakukan pada pertengahan September mendatang. Eva.
Baiklah, terima kasih Rizka Rizlia untuk laporan soal penetapan gubernur terpilih Jawa Barat dan sebelumnya ada Miftah Farid melaporkan penetapan gubernur terpilih Jawa Timur. Terima kasih.